Jauh ke guru nih.
Aku akan bikin kamu bahagia.
Tadi aku parkir sebelah motor itu tuh.
Motor lo pasti warna abu-abu yang parkir situ kan?
Iya, terus sekarang tuh Sam sama teman-temannya.
Ya Allah, ada.
Ada aja sih.
Darren kejar maling yang ambil motornya Rey. Mereka kejar maling yang ambil motor.
Gua. Sabar aja dulu, siapa tahu malingnya ditangkap sama Sam sama teman-temannya. Woi, berhenti! Woi! Sini kau kalau berani pakai tumbuh sama tank saya. Tempo kau bawa mobil, tempo sedikit kah? Iya, sabar, Carlo. Eh, berhenti lo. Woi, berhenti. Dasar maling. Ayo kita baku tumbuh. Woi, kau kebut sedikit kah, Darin?
Hai.
Lu.
kayaknya begini sih
mereka kejar maling yang ngambil motor gue

Kau, ha? Turun sini. Ajar.
Hei!
ajar dia darin
Ayo.
Sok pandai.
Nih, biar.
Aku mohon lindungilah Darren.
Jangan sampai dia kenapa-kenapa.
Karena dipukulin maling.
Ini ketemu di mana nih? Ini.
Gue tinggalin aja tadi.
Yang setiap hari lo jahatin.
Selamat ya, Gin.
Kalian udah jadian.
Kalian bisa jadi lebih baik.
Nyata selama.
Pak, kami mau ngelapor, Pak.
Kami punya dua pencuri motor yang mengkambing hitamkan Roman, Pak.
Jadi tolong Bapak tangkap dan bebaskan Roman, Pak.
Jadi kalian yang mau curi motor?
Bukti ada kita, mata saksi juga ada.
Bukan mata saksi, Pak.
Saksi mata dan kita punya juga.
Eh, saksi mata kita juga punya.
Lo ngomong yang bener dong.
Baik, semuanya akan saya proses.
Kalau Roman tidak bersalah, pasti akan segera bebas.
Maaf, Dek. Ini sudah malam.
Besok pagi aja.
Tapi kita boleh ketemu sama Roman, Pak?
Ya udah sih, menunggu kabar dari penghulu.
Kita sabar dulu.
Pulang aja yuk.
Eh, jongkok, jongkok, jongkok, jongkok. Ah.
Tapi beneran kita nggak bisa ketemu sama Roman?
Jangan ko polisi desak-desak.
Nanti Roman tidak dikasih bebas lagi.
Kami pamit dulu ya, Pak.
Makasih ya, Dek, atas kerjasamanya.
Ya Pak, tolong Pak cepat diproses.
Jahat banget sih.
Tau gak sih liatnya?
Nawarin gue tisu sekarang.
Kamu beruntung nih.
Barusan, tim penyidik dari Polsek Cibubur memutuskan.
Kalau Roman itu akan dibebaskan.
Akhirnya Roman bebas juga dari tahanan.
Mesa makasih ya, Om.
Karena udah nurutin permintaannya Bella.
Sebenarnya ini bukan permintaan dari kamu loh.
Tapi pelaku yang sebenarnya sudah tertangkap.
Oh gitu ya, Om.
Om Esa, kalau misalkan Roman nanya,
Bilang aja ya ada jasanya Bella juga di situ.
Ya Om, boleh kan?
Nanti Om suruh Roman untuk berterima kasih sama kamu ya.
Iya, Om Esa, makasih ya, Om.
Akhirnya Roman bebas juga dari tahanan.
Pasti Roman utang budi banget deh sama gue.
Tapi gue harus cantik dulu dong.
Nanti kalau ketemu Roman.
Roman terpesona sama gue.
Baru jam segini masih cukup.
Gue dandan lagi ah.
Bapak sama mama balik ke Medan.
dan jam sepuluh